Presiden Jokowi telah menaikkan Peraturan Presiden Nomor 59 Tahun 2024 tentang Jaminan Kesehatan.
Sesuai ketentuan baru ini, BPJS Kesehatan akan menerapkan sistem kelas rawat inap standar atau KRIS.
Pemerintah mengeluarkan ketentuan baru tentang jaminan kesehatan.
Sesuai ketentuan baru atau Peraturan Presiden Nomor 59 Tahun 2024 ini,
BPJS Kesehatan akan menerapkan sistem kelas rawat inap standar atau KRIS di rumah sakit yang bekerja sama dengan BPJS.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin membantah pemerintah akan menghapus kelas 1, 2, dan 3 dalam program BPJS Kesehatan.
Menkes menyatakan kelas BPJS tidak dihapus, tetapi standarnya disederhanakan.
Standarnya disederhanakan dan kualitasnya diangkat.
Jadi dulu ada kelas 3, kan sekarang semuanya naik ke kelas 2 dan kelas 1.
Jadi diharapkan lebih sederhana dan layanan.
Nanti Permenkesnya sebentar lagi keluar sesudah Bapak Presiden tanda tangan. Kapan Pak akan ditandatangani? Masuk ke saya belum tanya.
Di pasal 1 ayat 4B Perpres nomor 59 tahun 2024 disebutkan,
Kelas rawat inap standar menjadi standar minimum pelayanan rawat inap yang diterima peserta BPJS.
Dalam kelas rawat inap standar terdapat 12 kriteria.
Di antaranya setiap ruang rawat inap harus memiliki struktur bangunan yang kuat.
Memiliki ventilasi udara, pencahayaan, dan pengaturan suhu.
Setiap tempat tidur dilengkapi dengan nakas atau lemari kecil.
Serta sistem panggilan ke perawat.
Setiap ruang maksimal diisi 4 tempat tidur dan memiliki kamar mandi di dalam ruangan.
Dirut BPJS Ali Ghufron Mukti menyatakan
Sampai Juni 2025 mendatang, sistem yang berlaku tetap sama.
Sedangkan iuran baru ditentukan setelah penerapan kelas rawat inap standar.
Yang nantinya akan dievaluasi.
Sampai sekarang nanti sampai 30 Juni 2025 ya.
Saya kira masih tetap sama ya dengan apa yang ada di sini.
Karena di Perpres sebelumnya itu khusus tentang kelas itu kan sudah ada ya.
Tetapi untuk yang katakanlah mereka yang memiliki gaji ya.
Pendapatan gaji atau kita istilahnya itu peserta penerima upah.
Itu jelas sudah 1%, pemberi kerjanya 4% gitu.
Yang belum sama itu iurannya ini kan yang.
Peserta bukan penerima upah dan bukan pekerja gitu.
Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau YLKI khawatir penerapan QRIS.
Akan membuat kelompok kelas atas berpindah dari sistem JKN.
Sistem KRIS dikhawatirkan YLKI akan menguntungkan perusahaan asuransi swasta.
Jika terjadi migrasi dari kelompok ekonomi kelas atas.
Nah, ini yang kemudian menjadikan kelasnya yang sepertinya diinginkan sama rata sama rasa.
Saya kira tidak semudah itu.
Untuk kemudian diatur, walaupun kita belum tahu nih berapa sebetulnya tagihan-tagihan.
Atau iuran yang ditentukan untuk JKN.
Tapi dari awalnya udah bisa kelihatan.
Kelompok konsumen tertentu yang bisa membantu JKN.
Akan berpindah ke asuransi komersial yang kemudian menjadi kebiasaan yang dia lakukan.
Sistem kelas rawat inap standar akan diberlakukan di seluruh rumah sakit.
paling lambat 30 Juni 2025 mendatang. Tim Liputan Kompas TV. Menteri Kesehatan membantah ada penghapusan kelas dalam sistem kelas rawat inap standar.
Tetapi hanya menyamakan pelayanan kamar inap. Lalu bagaimana kekhawatiran akan merugikan para peserta kelas 1 BPJS?
Bersama Muhammad Syahril, juru bicara Kementerian Kesehatan. Selamat malam, Dr. Syahril.
Kalau dengan penerapan QRIS, aturannya menyebutkan bahwa berlakunya paling lambat 30 Juni tahun depan.
Nah, tapi transisinya ini seperti apa disiapkannya?
Untuk para peserta BPJS Kesehatan saat ini menuju ke KRIS tahun depan?
Jadi BPJS ini atau Jaminan Kesehatan Nasional ini kan berproses sejak tahun 2004 yang lalu.
Nah, diharapkan ini semakin hari semakin baik.
Nah, setelah perjalanan sekian lama ini ada evaluasi.
Perlunya dibuat kelas rawat inap yang standar.
Urgensinya adalah agar pelayanan medis maupun non medis.
Itu dapat dirasakan sama merata bagi seluruh peserta BPJS.
Di mana proses ini dimulai dengan uji coba.
Nah, dengan keluarnya Perpres 59 tahun 2024 ini,
Mengisyaratkan kita sudah harus mulai.
Dan paling lambat diberlakukannya adalah 1 Juli tahun 2025.
Di Indonesia ada 3.060 rumah sakit, Mbak ya, yang nanti masuk dalam kriteria ini.
Di mana mereka harus menggunakan
Tempat tidurnya bagi rumah sakit pemerintah.
Dan swasta itu 40% harus memenuhi standar KRIS.
Yaitu 12 kriteria itu, Pak.
Nah, dengan 12 kriteria yang diharapkan ini jadi perbaikan.
Kalau sekarang kan BPJS Kesehatan ada peserta kelas 1 sampai 3.
Nah, kekhawatiran yang muncul dari masyarakat.
Kalau membayar kelas 1 atau peserta kelas 1.
Toh nantinya akan ada standar yang sama.
Sampai nanti ditetapkannya adanya evaluasi iuran.
Maka iuran itu selama ini sama, Mbak ya.
Dan ini berlaku kepada seluruh peserta BPJS.
Artinya peserta BPJS yang tadi yang kelas 1, kelas 2,
Tetap dapat masuk di dalam rumah sakit dengan kelas itu.
Nah, hanya saja yang khusus kelas 3.
Dengan keluarnya 12 komponen atau kriteria ini.
Artinya maksimal satu ruangan hanya boleh empat.
Seperti yang dijelaskan oleh Bapak Menteri Kesehatan.
Itu seolah olah naik ke kelas 2.
Fasilitasnya sama gitu loh Pak ya.
Oke, jadi upgrade untuk yang kelas 3.
Tetap artinya itu tetap mendapatkan fasilitas itu.
Dengan 12 kriteria tadi, Pak.
Lalu bagaimana dengan kesiapan rumah sakit?
Pada saat penerapannya nanti di masa transisi ini, Pak?
Karena kalau kita tahu ada berapa kasus juga.
Ada yang harusnya maksimum 4 tempat tidur.
Tapi pada praktiknya 6 tempat tidur begitu.
Nah, ini antisipasi dan pengawasannya seperti apa?
Jadi sejak diumumkannya di tahun 2024.
Rumah sakit sebetulnya sudah harus menyesuaikan diri.
Agar kelas rumah sakitnya memenuhi standar KRIS ya.
Nah, untuk itu kalau kemarin sudah dilakukan.
Survei oleh Kementerian Kesehatan.
Itu ada 2.944, Pak ya.
Rumah sakit yang dilakukan survei selama satu bulan.
itu menunjukkan delapan puluh satu atau dua sembilan ratus empat puluh empat
Atau 2.500 itu sudah memenuhi 12 kriteria.
Nah, yang sisanya masih ada yang belum, baru 11.
Tetapi mereka berproses, tetap berproses agar.
Menjelang tahun 2025 bulan Juni tahun tanggal 30 itu dapat terpenuhi gitu, Mak.
Iya, kalau tadi Bapak menyebutkan bahwa
Sebenarnya kalau sistem kelas 1, 2, 3 itu sama saja pembayarannya.
3, tapi fasilitasnya juga diharapkan akan lebih baik.
Nah, apakah yang berbeda dengan pengelolaan BPJS Kesehatan?
Sebenarnya evaluasinya di mana kebijakan ini sehingga bisa menghasilkan
Fasilitas yang lebih baik dan pelayanan yang lebih baik.
Ya, dari sisi layanan medis dan layanan non medis, Pak ya.
Jadi dalam Perpres 2024 nomor 59 ini kan mengatur ya.
Bagaimana kelas rawat inap itu distandarkan minimal.
Tadi. Nah, untuk kelas 1, kelas 2 kan nggak ada masalah.
Ya. Ada yang satu kamar dua orang, satu kamar tiga, dua.
Tiga, bahkan ada yang empat.
Yang kelas 3 masih ada beberapa.
Rumah sakit yang 4, 5, bahkan 6 ya.

tetapi yang kelas tiga masih ada beberapa rumah sakit yang empat lima bahkan enam ya atau tujuh
Mandi di dalamnya, Mbak. Nah, sehingga.
Nyaman, enak, dan memang.
Merasa dihargai betul secara.
Melaksanakan kris di dalam uji coba itu, Pak.
Pelayanan yang jauh lebih baik. Tapi bagaimana
Sesuai atau BPJS Kesehatan selama ini.
Sudah bisa menyediakan pelayanan.
Keluhan sebelumnya adalah sebenarnya tidak cukup.
Layanan yang diharapkan untuk masyarakat sehingga
Banyak masalah, misalnya antreannya.
Lama atau ketidak ketersediaan.
Tempat tidur dan sebagainya, bagaimana Pak?
Sama dengan 2 atau 3 tahun yang lalu.
Nah, sehingga dengan penyesuaian.
Diberlakukannya kris ini tentu saja.
Iuran maupun tarif gitu, Pak.
Iurannya tidak memberatkan, termasuk.
Para peserta BPJS Kesehatan.
Dan Kris nantinya. Terima kasih Pak Syahril. Ya.
Kementerian Kesehatan telah berbagi di Sapa Indonesia Malam.